Di Jawa Barat ada beberapa makanan yang merupakan hasil olahan singkong.
Dibutuhkan latihan dan konsistensi untuk dapat menguasai saluang.
Merupakan salah satu usaha kita untuk mempertahankan kemerdekaan.
Kita logo diluncurkan di Swiss pada saat kita hari kemerdekaan.
Namun tadi saya sempat berbincang-bincang dengan sejumlah pedagang yang ada di lokasi.
Sebelum jadi pelaku mungkin dia semacam kompornya gitu.
Tapi modus baru ada persetujuan atau kesepakatan dari para masyarakat ini.
Karena kalau kita lihat Jokowi effect ini sangat berpengaruh untuk paslon 02.
Karena bipolar itu memang.